Sidang lanjutan kasus dugaan megakorupsi proyek KTP berbasis elektronik kembali digelar oleh Pengadilan Tipikor Kamis pagi dengan agenda mendengarkan keterangan 10 saksi.
Salah satu saksi, staf BPPT Tri Sampurno, mengaku menerima uang 20 ribu dolar Amerika Serikat dari PT Biomorph Loan Indonesia.
Trisampurno adalah staf Pusat Teknologi Informasi dan Komunikasi Badan Pengkajian dan Penerapan Teknologi atau BPPT pada September 2020.
Kementerian Dalam Negeri menugaskannya menghadiri undangan Biometric Consortium Conferences di Amerika Serikat.
Ia didampingi oleh Ketua Tim Teknis Pengadaan Barang dan Jasa Proyek KTP Elektronik Husni Fahmi.
Saat itu Trisampurno diminta mempresentasikan teknologi iktp.
Sebelum berangkat ke Amerika Serikat, Tri mengaku didatangi orang yang ditugaskan oleh Direktur Eksekutif PT Biomorph Loan Indonesia, Johannes Marliem.
Utusan perusahaan subkontraktor iktp.
Itu memberinya uang senilai 20 ribu dolar Amerika Serikat dan uang tersebut diduga untuk melancarkan kepentingan PT Biomorph Loan Indonesia sebagai subkontraktor pemenang tender konsorsium PNRI. Untuk tahun 2010 memang sedari bulan Januari sudah ada SK dari Kepala BNPT menugaskan kami untuk membantu Kementerian Dalam Negeri menangani biaya.
Terus yang membiayai semua hal itu tadi, akomodasi, pesawat, allowance, segala macam itu Johannes Marliem.
PT Biomorph dalam hal ini Jonas Marliem.
Berapa saudara terima, yang berapa hari saudara di sana?
Kami, saya lupa tanggalnya, pokoknya September Pak, ya September sekitar.
Satu minggu, Pak. Satu minggu. Jadi berangkat kami hari Minggu pagi dari Indonesia, kembali lagi ke Indonesia hari Senin pagi, Pak. Ya. Minggu depannya.
Itu tahun 2012, pekerjaan ektp masih berjalan?
Oke, kemudian selain saudara terima uang tiket, uang hotel, allowance.
Segala macam, ada uang yang berbentuk cash yang saudara terima, uang.
Ya, ada, Pak.
Berapa itu, Pak?
Jumlahnya 26.
Ribu US dollar. 20 ribu US. Dari siapa saudara terima?
Jadi kebetulan yang menerima adalah saya.
Waktu itu saya terima ketika pagi hari kami akan berangkat di Bandara Soekarno-Hatta.
Saya terima dari pegawainya Pak Johannes Marliem.
Masih ingat namanya?
Saya tidak tahu namanya, saya tahu wajahnya aja.
Laki-laki atau perempuan?
Kemudian apa cuma saudara yang disanguin, yang dikasih duit oleh Johannes Marliem? Bagaimana dengan Husni Fahmi?
Jadi saya tidak pernah merasa berhak dan sebetulnya juga tidak mau menerima uang ketika, artinya dalam konteks IKTP ya.
Kecuali dari Kementerian.
Dalam negeri. Itu yang ketika itu saya tanamkan di dalam diri saya.
Jadi ya dalam prakteknya memang saya yang terima, Pak. Saya segera berikan kepada saudara Husni Fahmi uangnya, Pak.
Ribu itu saudara berikan ke Husni Fahmi?
Diberi ketika di Soekarno Hatta, saat itu juga saudara kasih ke Husni.
Saya berikan di dalam pesawat, Pak.
Oh, di pesawat.
Jadi saudara nggak dapat apa-apa?
Duitnya sama Husni Fahmi semua?
Nah, waktu itu kita pahami jumlahnya 20.000, jadi baru dibuka di pesawat, Pak.
Semuanya buat Yusni Fahmi semua, saudara tidak kebagian?
Bukan, Pak, ada yang saya sampaikan kepada Pak Husni Fahmi.
Saya sampaikan Pak Husni Fahmi, ya artinya saya proaktif Pak ya.
Karena memang terus terang buat saya adalah ini suatu perjalanan dinas.
Biasanya ada lumsumnya Pak ya.
Saya bilang ke Pak Husni Fahmi, Pak Husni Fahmi, jumlah itu terlalu sangat besar ya.
Mohon berikan kepada saya sejumlah yang biasa saya terima.
Nah, sebetulnya saya tidak ada pengalaman banyak, Pak, perjalanan ke luar negeri.
Kebetulan tapi Pak, pada bulan Juni sebelumnya saya juga baru saja berangkat training.
Dalam kaitannya juga dengan ikat.
Ke Inggris, Pak.
Jadi di situ saya dapat kira-kira 150 dolar per hari.
Maka saya bilang ke Pak Fahmi, berikan saya, waktu itu saya menghitungnya jumlahnya 10 hari, Pak.
Ternyata 9 hari.
Tapi tolong Pak Husni Fahmi, segala pengeluaran kalau memang ada yang untuk keperluan hotel, keperluan makan ya.
Itu bisa dibayarkan dari uang yang dipegang oleh.